Pemerintah Kota Banjarmasin meminta seluruh masjid di Banjarmasin untuk membentuk tim Satgas COVID-19.
Guna mengawasi pelaksanaan sholat taraweh dan sholat lainnya selama bulan Ramadan.
Mereka diharapkan dapat bertanggung jawab untuk mengawasi pelaksanaan protokol kesehatan di lingkungan masjidnya masing-masing.
Untuk memastikan pelaksanaan protokol kesehatan berjalan dengan baik,
Tim Satgas Banjarmasin Kamis siang memantau pelaksanaan ibadah di masjid-masjid yang ada di Banjarmasin.
Salah satu masjid yang dipantau oleh Satgas adalah Masjid Al-Jihad Banjarmasin.
Hal ini berhubungan dengan imbauan yang diminta pemerintah Kota Banjarmasin.
Agar seluruh masjid di Banjarmasin membentuk tim khusus, yakni tim Satgas COVID-19.
Di mana tim Satgas COVID-19 masjid bisa memantau jemaah yang datang.
Seperti mengukur suhu tubuh, meminta jemaah memakai masker saat memasuki area masjid.
Dan menyediakan masker bagi yang tidak membawa masker.
Selain itu, para jemaah diharapkan membawa alat sholat sendiri.
Dibentuknya tim Satgas COVID-19 masjid ini agar pengelola masjid bertanggung jawab.
Mengawasi pelaksanaan protokol kesehatan di lingkungan masjid masing-masing.
Sebagai bentuk kecil pengendalian penularan virus COVID-19.
Jadi masing-masing masjid kita himbau untuk memiliki satgas tersendiri-sendiri.
SK-nya dari pengurus masjid saja.
Jadi ada tanggung jawab dari masjid itu sendiri dalam pengelolaan dan pengawasan protokol kesehatan.
Di Masjid Al Jihad sendiri, pihak pengelola masjid sudah membentuk tim yang mengawasi para jemaah yang datang.
Dan mengatur posisi shaft sesuai jarak yang sudah ditentukan.
Selain itu, petugas masjid juga meminta jemaah yang datang untuk membawa alat sholat sendiri.
Yang berkaitan dengan Ramadan ini, kita ada kepanitiaan dan petugas untuk baik itu yang mengatur saf.
Mengarahkan jamaah dan itu melekat tugas mereka untuk prokes ini.
Jadi bagi ada jemaah yang lupa bawa masker atau tidak pakai masker.
Kita ingatkan kalau mereka bawa mohon dipakai, dan kalau mereka lupa bawa kita siapkan untuk pakai masker.
Selama Ramadan, pemerintah Kota Banjarmasin tidak melarang masjid untuk menggelar sholat tarawih.
Sepanjang mampu melaksanakan protokol kesehatan dengan baik.
Saat ini angka COVID-19 di Banjarmasin masih tinggi.
Dengan penambahan sebanyak 21 kasus baru pada Kamis 15 April 2021, sehingga total menjadi
Sementara penambahan angka COVID-19 di Kalimantan Selatan sebanyak 221 kasus.
Sehingga total keseluruhan COVID-19 di Kalsel menjadi 31.098 kasus. Nani Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.